Bali United resmi mendatangkan marquee player berkebangsaan Belanda, Nick van der Velden.
Pemain yang pernah membawa AZ Alkmaar menjadi juara Liga Belanda.
Sedangkan tim Kabau Sirah Semen Padang mendatangkan mantan pemain Tottenham Hotspur,
Dan Timnas Pantai Gading Didier Zokora.
Tim Bali United resmi memiliki pemain bintang marquee player Nick van der Velden.
Pemain berdarah Belanda ini telah menandatangani kontrak bersama Serdadu Tridatu untuk satu musim.
Dalam karir sepak bola, Nick Velden telah malang melintang di banyak klub di Eredivisie.
Atau liga tertinggi di negeri kincir angin.
Di antaranya Ajax Amsterdam U19, FC Dordrecht, dan AZ Alkmaar.
Bahkan pada musim 2008-2009, tim AZ Alkmaar yang dibelanya berhasil menjadi juara Liga Belanda.
Setelah bermain di sejumlah klub Liga Belanda,
Pemain yang menempati posisi sebagai gelandang kanan dan striker ini.
Juga sempat mencicipi Liga Skotlandia bersama tim Dundee United.
Belum jelas budget yang harus dikeluarkan oleh Bali United.
Untuk mendatangkan pemain berusia 35 tahun itu dari Dundee United.
Namun, angka yang tertera pada daftar harga transfer market menunjukkan.
Nilai kontrak Nick Felden senilai 298 ribu pound sterling atau sekitar 5 miliar rupiah.
I heard a lot of good stories about Bali because it's a beautiful country and
And I heard Bali United is a good club, so.
I watch some videos, I watch the website, I watch the fans.
And I think it's a very good club and.
dan itulah kenyataan saya tentang klub ini
Club, and so that's why I make the choice to come.
Saya baru gabung hari ini.
Dia masih jet lag dan sebagainya, mungkin fisiknya.
100%.
sekarang ada latihan dua kali
Tidak bisa gabung. Jadi harus adaptasi karena masih jet lag kan.
Kedatangan Nick Velden diharapkan dapat menjadikan penampilan Bali United lebih baik.
Dibanding dua penampilan sebelumnya yang kalah oleh Madura United dan Persipura Jayapura. Nandang Risade.